Tim kampanye nasional Capres Cawapres Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka Senin malam.
Mendaftar sebagai pihak terkait sengketa Pilpres 2024 ke Mahkamah Konstitusi.
Pendaftaran dilakukan oleh tim pembela Prabowo Gibran yang diketuai Yusril Iza Mahendra.
Selain Yusril, Wakil Ketua TKN yang juga advokat senior, Otto Hasibuan.
Dan juga tim ikut pendaftaran pihak terkait sengketa Pilpres 2024.
Pengajuan pihak terkait masuk dalam tahapan sengketa pilpres yang wajib didaftarkan.
Hal ini dilakukan agar dalam gugatan sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Pihak terkait dapat turut melawan permohonan dari pihak penggugat.
Orang anggota tim pembela Prabowo Gibran pada malam hari ini telah menyerahkan surat permohonan.
Untuk menjadi pihak terkait dalam dua perkara yang diajukan ke.
Mahkamah Konstitusi. Pertama adalah perkara yang diajukan oleh Pak Anies Baswedan dan Pak Muhaimin Iskandar.
Dan yang kedua adalah perkara yang diajukan oleh Pak Ganjar Pranowo dan Pak Mahfud MD.
Oleh karena ada dua pemohon, maka kami mohon untuk menjadi pihak terkait pada kedua perkara tersebut. Bela.
Dan kami berkeyakinan bahwa insya Allah kami akan mampu menjawab atau menangkis seluruh argumen dan dalil-dalil.
Bukti yang diajukan oleh para pemohon dalam perkara ini.
Sementara itu, Saudara, tim hukum dari Prabowo Gibran ini menyampaikan.
Gugatan tim hukum Capres Cawapres Anies Mohaimin dan juga Ganjar Mahfud.
Cacat formil sehingga sengketa yang diajukan ke Mahkamah Konstitusi dinilai salah kamar.
Hal ini disampaikan Wakil Ketua Tim Hukum Prabowo Gibran Noto Hasibuan.
Usai mengajukan permohonan sebagai pihak terkait dalam sengketa pemilu pada Senin malam.
Oto datang bersama dengan sejumlah advokat senior yang tergabung dalam tim hukum Prabowo Gibran.
Otto yakin gugatan soal keabsahan Gibran sebagai kandidat di Pilpres.
Hingga dugaan pemanfaatan bansos di Pilpres harusnya masuk ke ranah Bawaslu.
Bukan ke Mahkamah Konstitusi.
Sedangkan sekarang yang diajukan oleh pemohon adalah pelanggaran.
Pelanggaran, bansos lah, kecurangan lah, dan sebagainya.
Yang dikatakan dipersoalkan tentang Gibran.
Mengatakan dikatakan bahwa tidak memenuhi syarat untuk dicalonkan menjadi wakil presiden.
Itu juga saya kira sudah gampang dipatahkan.
Itu cacat formil, ya tegasnya memang itu adalah salah kamar.
Seharusnya mereka kalau mempersoalkan tentang itu.
Tentang proses, ya, pelanggaran-pelanggaran, itu kamarnya adalah di Bawaslu.
Tapi tidak di MK. Jadi dengan demikian.
Dengan mereka mengajukan ke MK.
Tapi dasarnya adalah mengenai pelanggaran-pelanggaran.
Maka itu adalah salah kamar.
Penilaian gugatan salah kamar ditanggapi tim nasional Capres-Cawapres Anies Muhaimin.
Timnas Amin menilai hakim konstitusi sepenuhnya berhak untuk mengadili.
Sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Menurut Timnas Amin, saudara, kecurangan dalam proses Pilpres.
Yang memengaruhi hasil Pilpres 2024 di KPU.
Tentu masih masuk dalam konteks perselisihan.
Bahwa permohonan yang kami ajukan cengeng dan salah kamar.
Kami dari Timnas Amin perlu menegaskan.
Sengketa yang kami ajukan.
Petitum dari kubu 01 ke MK.
Mengenai proses kecurangan Pilpres.
Yang menyalahi undang-undang.
Proses yang curang dan bermasalah.
Kekuasaan tentunya akan mempengaruhi.
Hasil akhir di TPS dan KPU.